Sebelum beradu kecepatan di Mandalika 18 hingga 20 Maret mendatang,
Bintang-bintang MotoGP disambut oleh Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta pada pagi tadi.
Mereka berpawai dengan mengendarai sepeda motor yang dimulai dari Istana Merdeka sampai Hotel Kempinski.
Yang berlokasi di area Bundaran Hotel Indonesia.
Konvoi ini diikuti 16 pembalap MotoGP, 2 pembalap Moto2, 1 pembalap dari Moto3, dan juga satu pembalap Asian Talent Cup.
Bintang-bintang MotoGP yang ambil bagian dalam pawai bersama Joko Widodo ini di antaranya adalah
Marc Marquez, Francesco Bagnaia, Joan Mir, dan pemenang seri pertama MotoGP 2022, Enea Bastianini.